Setelah dihentikan pada Senin malam,
Tim evakuasi udara kembali bergerak menuju titik.
Di mana helikopter yang mendarat darurat di Bukit Tamia.
Selasa pukul 6 waktu Indonesia Barat.
Sebanyak 6 orang dari tim udara diterjunkan ke lokasi.
Dua di antara tim udara merupakan dokter Bidokes Polda Jambi.
Guna membantu pemulihan kondisi para korban.
Petugas juga sudah membuat tenda bagi para korban.
Dan ikut bermalam di lokasi.
Kesiapan logistik berupa makanan, minuman, selimut.
Serta powerbank juga sudah cukup tersedia.
Dijadwalkan akan ke Jambi Selasa siang.
Untuk berkoordinasi dengan tim evakuasi gabungan.
Di Posko Krisis Center Bandara Sultan Taha.
Kabid Humas Polda Jambi Kombes Pol Mulia Prianto.
menyatakan sudah berkembang
Berkoordinasi agar semua korban dapat dievakuasi.
Menggunakan jalur udara.
Evakuasi melalui jalur udara dilakukan.
Karena evakuasi melalui jalur darat.
Membutuhkan waktu lama.
Setelah dievakuasi, para korban nantinya akan langsung.
Dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara Polda Jambi.
Jika diperlukan, para korban akan langsung dirujuk.
Ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta.
Kepala Polda Jambi Irjen Rusdi Hartono dan rombongan.
Bertahan di tengah hutan dalam kondisi terluka.
Helikopter yang ditumpangi rombongan.
Mendarat darurat di area Bukit Tamiya Kerinci, Jambi.
Seharusnya helikopter melakukan penerbangan.
Sekitar 75 menit.
Belum sampai di lokasi, tiba-tiba helikopter.
Adapun tujuan rombongan Kepala Polda Jambi.
Meresmikan gedung Sentra Pelayanan Kepolisian.
Terpadu Polres Kerinci.
Tim Liputan CNN Indonesia.